Pelatih tim nasional Indonesia Shin Tae-yong mengatakan telah menganalisa kekuatan timnas Turkmenistan U23.
Hal ini akan menjadi modal untuk memupuskan impian Turkmenistan lolos ke Piala Asia U23.
Skuad Garuda Muda sudah disiapkan dalam latihan terakhirnya di Stadion Sriwedari Solo, Jawa Tengah, Senin malam.
Laga ini merupakan pertandingan terakhir di grup K setelah sebelumnya Turkmenistan menang atas Taiwan dengan skor 4-0.
Dan Indonesia juga menang telak atas Taiwan dengan skor 9.
Turkmenistan dan Indonesia saat ini sama-sama mengantongi 3 poin, namun Indonesia lebih unggul dengan selisih gol.
Meski hanya membutuhkan hasil seri untuk memastikan tiket ke putaran final.
Indonesia tetap akan berusaha sekuat tenaga untuk menang agar menjadi juara grup dan mengamankan tiket ke putaran final.
오늘은 뭐 항상 시합 전에 훈련하던 거 훈련했고.
고 투르크메니스탄을 분석해서 어떻게 할 것인지에 대해서 훈련을 했다고. Oh, seperti biasa, memang satu hari sebelum pertandingan latihan sama semua. Dan ya kami sudah analisa lawan seperti apa ya Turkmenistan.
Jadi ya kita latihan bagaimana kita menghancurkan lawan.
Sementara itu pada saat yang sama Timnas Turkmenistan juga menjalani latihan di lapangan Blulukan Karanganyar.
Meskipun saat ini peringkat Turkmenistan di FIFA lebih tinggi dari Indonesia, mereka tetap mewaspadai sejumlah pemain Indonesia.
Pada gelaran Piala Asia tahun lalu, Turkmenistan lolos fase grup namun tumbang saat bertemu Australia.
U23. Why I think Indonesian team is very strong and in condition and in they are ready for the match, but we will try to do best. Pertandingan terakhir grup K antara Indonesia dan Turkmenistan akan digelar di Stadion Manahan Solo, Jawa Tengah, Selasa pukul 7 malam.
Rencananya Presiden Joko Widodo akan menyaksikan langsung pertandingan tersebut.
Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.